Oke, sekarang kita lagi bareng sama Iqbal dan Vanessa, pemeran Milea dan Dilan.
Yang lagi mau mulai film Dilan.
Baik, aku bilang baik loh.
Kemarin udah proses reading.
Ada kendala nggak sih proses reading ini?
Enggak sih sebenarnya aku.
Sebenarnya ada sih mulai memasukkan diri lagi.
Mulai memasukkan diri lagi ke karakternya.
Tapi kemarin karena aku udah mulai reading lebih dulu daripada Iqbal.
Jadi pas udah mau mulai reading sama Iqbalnya lagi.
Udah masuk mulai pelan-pelan karakter Mileanya.
Jadi kalau misalnya nggak ada problem sama sekali ya.
Ya kecil lah ya.
Kalau Iqbal nih setelah kemarin di Bumi Manusia.
Meranin Minke yang dari era yang
Ya cukup berbeda lah dengan Dilan lah ya.
Bukan cukup lagi.
Beda 100.
Ininya gimana sih tantangannya gitu?
Nge-switch susah banget tuh pasti. Sebenarnya.
Jadi gue sudah pernah melakukan ini sebelumnya.
Cuma butuh dibangkitkan lagi, cuma butuh dihidupkan lagi dan diingat-ingat kembali.
Dan itu sebenarnya kayaknya kemarin treatment gue sih.
Kayak gue coba untuk baca gitu.
Terus gue sempet kayak ngeliat beberapa cuplikan-cuplikan dari adegan.
Dan berusaha ngebangkitin Dilannya lagi sih.
Karena buat gue Dila sudah terlalu lama tidur.
Dan kemarin sudah sempat diisi dengan Minke gitu yang sekarang harus tidur.
Untuk sampai jangka waktu yang belum ditentukan.
Dan sekarang semoga Dilannya sudah bisa hidup lagi dalam diri gue.
Jadi, kayak pas lagi proses syuting tuh I just don't wanna think.
Kayak gue nggak mau mikir.
Kayak bener-bener ngikutin alur aja.
Kira-kira Dilan tuh kayak gimana ya?
Apa pun yang terjadi itu berarti sudah akan menjadi gerak-geriknya Dilan gitu.
So kayak semuanya tuh gue nggak pengen bikin superficial sih.
Udah gitu ini di Dilan 1990 dengan Dilan 1991 kan kalau dibaca dari bukunya kan beda banget.
Tantangannya apa sih?
Kayak banyak banget ups and downs-nya, terutama buat Milea gitu.
Banyak konflik-konflik batin, interaksi yang disuguhkan untuk para penonton gitu.
Para pembaca sudah.
Jelas para pembacanya.
Para pembacanya sedih sekali ketika membaca buku Dilan 1991 gitu.
Dan kita berharap nanti ketika buku ini difilmkan, sedihnya tuh bisa sama atau bahkan bisa lebih gitu.
Karena kan kalau kemarin mereka membayangkan gila betapa sakitnya ya menjadi Milea gitu.
Betapa sakitnya menjadi Dilan.
Itu kan dibayangkan.
Nah, sekarang ini kita harus menampilkannya nih.
Dan semoga orang tuh keluar bioskop sobbing lah.
Di sini ya lebih tantangannya lebih banyak menguras emosi juga sih.
Karena kalau yang di 90 itu lebih bagaimana prosesnya mereka kenal.
Terus sampai bisa jadian bahagia gitu.
Kalau yang ini dari bahagia sampai banyak konflik-konflik yang emang banyak menguras energi.
Menangis sedihnya itu loh.
Nah, kalau misalkan kan sekarang nih orang-orang udah kenal sama Dilan sama Milea.
udah lebih kenal lagi daripada yang seribu sembilan ratus sembilan puluh
Gitu. Gimana sih, ada beban nggak sih untuk meranin Dilan dan Milea? Um,
Beban gimana ya? Sebenarnya.
Sebenarnya balik lagi kayak semua orang tuh punya ekspektasi masing-masing tentang bagaimana Dilan dan Milea ini gitu.
Terutama untuk buku Dilan 1998.
Kalau dari gue pribadi,
Gue hanya akan memberikan yang terbaik sih.
Jadi kayak gue saat itu tidak berusaha untuk memuaskan jutaan para pembaca buku Dilan gitu.
Mencoba menjadi Dilan terbaik yang bisa gue lakukan gitu.
Dan ternyata itu tadi kata Pak Fajar.
Ketika lo punya niat yang baik.
Ketika lo berusaha melakukan yang terbaik.
Semuanya jadi hanya mengikuti gitu.
dan itu yang gue coba lakukan lagi di seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Maksudnya ekspektasi orang-orang tentang Dilan ini akan jauh lebih besar.
Karena orang sudah.
Seperti apa Dallin dan Milea gitu.
dan di seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Kalau dari gue pribadi.
Gue akan menjadi Dilan lagi sepenuhnya.
Dan benar-benar memberikan yang terbaik gitu.
Kayak just put aside apa pun, apa pun, apa pun.
Apa pun yang akan mengganggu gue sebagai Dilan.
Karena buat gue.
Ini tuh jadi kayak amanah gitu loh.
Ya nggak sih?
Kayak, iya nggak sih?
Kayak amanah yang diberikan sama jutaan orang.
Sama jutaan penonton Dilan dan pembacanya.
Nah, sekarang gimana caranya kita bisa.
Melaksanakan amanat ini dengan baik.
Kalau buat aku bebannya sih.
Lebih ke bagaimana.
Nggak usah memikirkan tentang ekspektasi itu dulu sebenarnya.

Kasih aja dulu yang terbaik.
Kita usaha aja dulu.
Yang penting banyak di sini.
Di sekitar kita orang-orang yang emang ngejagain untuk itu.
Iya, coba aja dulu yang terbaik gitu.
Ini film yang 1990 dia dapat 6,3 juta penonton.
Harapannya untuk film keduanya ini?
Maksud gue yang terbaik aja buat filmnya gitu.
Of course kayak setiap orang.
Sequelnya pasti selalu pengen yang lebih baik.
Dalam artian penontonnya jumlah lebih banyak.
Dan segala macam.
Joyful buat semuanya.
Kalau ternyata film Dilan 90 91 ini bisa lebih banyak gitu.
Cuma balik lagi itu tadi buat gue kayak.
Wah, film ini harus lebih banyak penontonnya.
Gimana caranya kita bisa nge-create hype-nya yang lebih besar.

it's gonna be a burden gitu buat aku
Buat semua tim produksi.
Karena pas 90 kita pas ngefilmin itu.
Kayak kita bener-bener bersenang-senang.

Ternyata impactnya juga luar biasa sekali gitu.
Dan gue, kalau gue pribadi, gue nggak pengen akhirnya pikiran-pikiran.
Kayak gimana caranya harus bisa lebih dari 6,5.
Untuk yang kedua ini bikin soundtracknya lagi apa enggak?
Sejauh ini sih belum ada omongan.
Dan sejauh ini juga belum ada inspirasi.
Kelihatan nggak tadi?
Ada yang lihat nggak?
orang gak ada apa apa
Iya, udah nggak ada.
Iya, sampai sejauh ini belum ada omongan.
Dan dari guanya juga belum ada.
Kayak kepikiran.
Nih rambut udah panjang.

Udah gondrong cepet.
udah gondrong banget
Pakai sampo kuda.
Sampo kuda beneran apa enggak nih?
Oke, selain manjangin rambut apa lagi yang disiapin?
Kembali ke karakternya lagi sih.
Dapet chemistry susah, susah banget ya sih?
Dapat chemistry-nya lagi duaan?
Iqbal juga harus turunin berat badan.
gue sih pengennya sekurus dila sembilan lima

cuma gue gak tau itu gimana ceritanya gue bisa
Segitulah.
Deh kalau gitu.
oke deh kalo gitu
Dia tadi wawancara gue sama Dilan dan Milea.